Penyelenggaraan ibadah haji di tahun 2023 kali ini jadi sorotan.
Selain jemaah yang telantar, isu pemondokan yang kurang memadai juga mengemuka.
Tidak hanya itu, kebutuhan pokok jemaah haji atau makanan juga disebut sangat terlambat datang.
Apa sebenarnya yang terjadi?
Mengapa karut-marut penyelenggaraan ibadah haji terjadi justru setelah biaya naik haji meningkat?
Kami telah terhubung dengan Wakil Ketua Komisi 8 DPR RI,
Sekaligus anggota tim pengawas Haji Aceh Hasan Syadzili di Mekah, Arab Saudi.
Halo, selamat malam, assalamualaikum.
Kang Aceh, apa kabar ini?
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Baik, Kang Aceh. Kang Aceh.
Ini saya langsung saja di Kang Aceh, takut waktunya tidak terlalu panjang begitu.
Kang Aceh, setelah tadi melihat apa yang sudah kami sebagai pengantar kami.
Terkait dengan apa yang terjadi di Arab Saudi, terkait dengan jemaah yang terlantar.
Bagaimana sebenarnya respon dari Kang Aceh sendiri melihat kejadian kemarin?
Iya, pertama kami sebagai tim pengawas justru mendapatkan laporan-laporan begitu banyak ya.
Terutama tadi terkait dengan kroditnya apa yang terjadi di Muzdalifah.
Bis yang biasanya menjemput pada pagi hari.
Itu mengalami keterlambatan.
Dan keterlambatan itu disebabkan karena.
Dari Arafah ke Musdalifah.
Di mana jemaah haji Indonesia.
Dalam pergerakannya itu.
Harus diangkut oleh.
Bis yang akan membawa mereka.
Dari Muzdalifah ke Mina.
Dan kami mendapatkan laporan dari kemarin ya.
Ketika kami pun juga melakukan perjalanan ibadah haji.
Kami mendapatkan laporan dari berbagai pihak.
Terutama dari jamaah.
Yang mengalami masalah keterlambatan penjemputan.
Nah, implikasi dari keterlambatan penjemputan ini tentu.
Ke dalam berbagai hal.
Pertama, tentu ketersediaan dari logistik ya.
Biasanya memang kalau kondisi normal.
Ketika dari Arafah ke Muzdalifah gitu ya.
Para jamaah haji Indonesia.
Selama beberapa jam.
Dan mengambil kerikil-kerikil.
Untuk dipergunakan dalam.
Kaitannya dengan jamaroh di Mina.
Nah, ini kemarin mengalami keterlambatan sehingga.
Ada beberapa di antara para jemaah haji kita yang tidak.
Terbawa untuk dibawa ke.
Dan ini penyebab utamanya tentu adalah ketersediaan.
Dari bis yang bisa membawa para jamaah.
Memang kita saksikan sendiri.
Bahwa memang pada saat puncak haji dari Arafah ke Muzdalifah.
Itu ya semua.
Jemaah haji bergerak pada titik yang sama.
Yaitu ke Musdalifah untuk melakukan mabit.
Dan setelah itu ada yang kemudian berangkat ke.
Masjidil Haram untuk melakukan tawaf ifadah.
Ada yang juga kembali ke Mina.
Untuk melakukan mabit gitu.
Tetapi pertemuannya itu pasti di Muzdalifah ini.
Penyebab utamanya sesungguhnya adalah memang keterlambatan.
Akibat dari kemacetan yang sangat.
Luar biasa yang terjadi di Muzdalifah tersebut gitu.
Nah, tentu implikasinya kita tahu bahwa.
Jika hal tersebut terjadi.
Keterlambatan pasti akan juga mempengaruhi terhadap.
Gitu ya, karena memang dari sejak awal.
di muzdalifah ini tidak disediakan logistik khusus
Ini tidak disediakan logistik khusus.
Karena mereka hanya beberapa jam saja akan.
Melakukan mabit di Muzdalifah.
Dan setelah itu mereka akan.
Ada yang ke hotel.
Ada yang ke.
Dan ada pula yang memang langsung melakukan.
Dari sejak rapat persiapan.
Selalu mengingatkan kepada pemerintah.
Untuk melakukan upaya apa namanya.
Plan yang lain.
Kedaruratan seperti ini.
Nah, salah satunya.
Petugas yang dipersiapkan.
Memang untuk dapat.
Persoalan terutama.
Soal.
Bistarodudi ini.
Dan sesungguhnya masalah ini.
Bukan hanya terjadi.
Traffic ini kan sebetulnya bukan hanya terjadi.
Pada jemaah Indonesia.
Hanya memang karena jamaah Indonesia.
Merupakan jamaah terbesar.
Di Arab Saudi ini.
Itu yang paling terkena.
Oke, Kang Aceh tadi mengatakan bahwa sebenarnya.
Dari tim pengawas haji sendiri sudah.
Memberikan plan begitu apabila terjadi.
Kedaruratan seperti yang terjadi.
Lalu sebenarnya kalau dilihat dari.
Realisasinya di lapangan.
Apakah benar-benar bekerja plannya tersebut?
Mengingat bahwa ternyata ya sama saja.
Sampai 10 jam begitu.
Para calon haji dan sekarang sudah haji.
Ini justru harus menunggu cukup lama.
Dan itu dalam keadaan yang luar biasa.
Panas pada waktu itu?
Lebih cepat gitu ya.
Yang dilakukan oleh.
Terutama saya kira penyelenggara ibadah haji.
Dari pemerintah kita.
Segera untuk melakukan evakuasi.
Namun demikian tentu.
Kita juga bisa memahami mengapa.
Kesulitan untuk bisa.
Menembus kemacetan tersebut.
Karena jangankan bis.
Kami mendapatkan informasi.
Misalnya ambulan pun agak kesulitan.
Untuk bisa masuk ke area.
Salah satu yang.
Kemudian menjadi komplain yang dilakukan oleh.
Kementerian Agama kepada pihak.
Masyarik atau pihak.
Yang ada di Arab Saudi ini adalah.
Soal memastikan adanya.
Disediakan, misalnya setidaknya ada air minum gitu.
Makanan memang tidak dipersiapkan.
Tetapi seharusnya memang pasokan air minum.
Harusnya sudah bisa.
Gitu. Atau setidaknya di situ.
Ada posko-posko yang memang dipersiapkan.
Mengantisipasi hal-hal seperti begini.
Kang Aceh, ini kan sudah terjadi.
Baik itu keterlambatan makanan.
Ataupun yang sekarang sudah kita sebut sebagai haji.
Begitu ya di sana.
Lalu sebenarnya apa?
Yang selanjutnya harus dilakukan?
Apakah sudah kita menerima begitu saja?
Dengan apa yang terjadi atau.
Justru sebenarnya ada tindakan yang dilakukan oleh
Terkait dengan apa yang terjadi di sana.
Agar hal ini tidak terulang.
Kembali dan juga.
Jemaah haji ini tentunya bisa puas begitu.
Apa yang mereka sudah bayar mahal-mahal.
Ini akhirnya bisa terbayarkan begitu.
Salah satu argumen yang selalu disampaikan oleh pemerintah.
Mereka mengembalikan kepada pihak.
Arab Saudi ya.
Syirkah atau masyarik ya.
Jadi panitia penyelenggara.
penyedia dari layaknya
ternyata mereka sudah membuka
Layanan-layanan tersebut.
Misalnya soal keterlambatan.
Ya, itu disebabkan karena selain
Tetapi juga memang.
Penyedia bisnya yang memang saya kira harus.
Harus dievaluasi ulang ya.
Yang kedua misalnya soal.
Tadi disebutkan di awal adanya.
Tenda yang di luar kapasitas.
Daya tampung jamaah haji gitu ya.
Ini pun juga menjadi.
Karena terus terang saja, saya sendiri.
Kemarin memimpin persiapan.
Sebagai tim pengawas saya memimpin.
Beberapa fasilitas pendukung.
Selama di Arafah.
Muzdalifah, dan Mina.
Kita ingatkan kembali.
Pertama soal ketersediaan tenda.
Tenda harus sesuai.
Dengan kapasitas yang
Misalnya jangan sampai.
Misalnya satu kasur.
Dua orang itu kan sebetulnya.
Sudah menyalahi aturan.
Misalnya daya tampung.
Satu kloter yang seharusnya.
Satu kreator itu 400.
Tetapi ternyata daya tampungnya.
Kan harus dipikirkan 50 orangnya.
Mau tidur di mana gitu ya.
Nah, ini semua.
Sesungguhnya telah kami.
Di dalam rapat-rapat.
Persiapan Armuzna pada.
2 hari sebelumnya.
Bahwa kedaruratan semacam ini.
Tetapi ya kita tahu bahwa.
Salah satu yang selalu menjadi.
Argumen dari pihak.
Kementerian Agama ya karena.
Ini dikembalikan kepada pihak Masyarik.
Kepada pihak penyedia layanan.
Di Arab Saudi. Tentu saya kira.
Nggak bisa dijadikan sebagai pegangan.
Artinya kalau kita misalnya.
Memiliki daya tawar.
Yang tinggi terhadap para penyedia layanan.
Tersebut, maka ya.
Sebaiknya ya mereka.
Dievaluasi gitu loh untuk.
Penyelenggaraan tahun depan ya.
Anggota DPR yang melakukan.
Juga menemukan misalnya.
Baik, lebih besar.
Ternyata tidak gitu ya.
Dalam rapat terakhir juga meminta.
Supaya bagi jamaah lansia.
Yang ingin melakukan.
Alat pendukung lainnya seperti.
Kalau lansia ya pakai.
Memakai kursi roda, tetapi.
Menemukan itu dilakukan secara maksimal.
Tentu ini akan menjadi catatan kami.
Dalam konteks penyelenggaraan haji tahun depan.
Hal-hal semacam ini tidak boleh.
Apalagi jika terjadi keterlambatan.
Distribusi logistik kepada para jamaah.
Saya nggak bisa membayangkan ya para jamaah kita.
Sudah mereka terlambat di.
Apa namanya untuk.
Terus datang ke Mina pun.
Mereka harus kesulitan.
Untuk mendapatkan tenda karena tendanya sudah diisi.
Oleh orang orang yang memang.
Telah duluan datang gitu.
Nah, sehingga mereka harus berjalan.
Berada di tenda Mina tersebut.
Nah, hal-hal semacam ini nanti akan menjadi evaluasi kami.
Ya, agar tidak boleh terjadi dan sekarang pun kita terus mendorong.
Kepada Kementerian Agama, terutama kepada para petugas.
Agar ya mereka punya inisiatif gitu loh.
Untuk bisa memastikan para jamaah kita ini.
Betul-betul terlindungi, terutama kelompok lansia.
Yang jumlahnya cukup besar gitu.
Oke. Kang Aceh, sebenarnya sudah ada permintaan maaf belum dari pemerintah kepada
Seluruh jamaah yang kemarin sempat mengalami hal-hal yang tentunya tidak diinginkan.
Secara terbuka sih kami masih belum bisa.
Belum mendengar ya. Apa namanya?
Permintaan maaf tersebut dan bahkan memang.
Seharusnya yang dilakukan adalah segera untuk memperbaiki.
Manajemen penyelenggaran haji ini.
Ya, misalnya mendesak kepada penyedia layanan supaya mereka bisa.
Langkah-langkah perbaikan karena kita tahu bahwa.
Mereka di Mina ini tinggal masih ada 2 hari lagi.
Ya, karena kan mereka harus melakukan.
Apa namanya, pelemparan jumroh, baik yang akan melaksanakan.
Jamaroh, ya, Jumratul Ula, Wusto maupun Aqobah.
Dalam 2 hari ke depan ini.
Sehingga harus dipastikan bahwa mereka terlayani dengan baik.
Dan komitmen untuk menyediakan misalnya alat pendukung bagi kelompok lansia.
Itu bisa diwujudkan sekarang gitu. Coba kita bisa bayangkan ya di dalam.
Berbagai gambar dan.
Yang beredar di media sosial, kita melihat.
Kakek-kakek, nenek-nenek yang sudah.
Tidak, sudah renta gitu ya, mereka harus.
Ya jalan sendiri gitu ya, tanpa dibantu oleh pihak-pihak yang memang.
Seharusnya memberikan bantuan kepada mereka. Oke, baik. Kang Aceh tadi mengatakan bahwa
Meminta pemerintah agar hal-hal seperti ini tidak terulang kembali, mulai dari
Pemondokan, kesehatan, lalu juga mungkin fasilitas dan lain sebagainya.
Kalau hanya meminta agar hal ini tidak terulang kembali, apabila terjadi ataupun.
Terulang kembali hal tersebut. Sebenarnya apakah ada tindakan atau hukuman yang mungkin saja bisa
Agar hal ini tidak terjadi kembali, terutama kepada pemerintah. Apa yang akan
Tim pengawas lakukan ataupun sentil terhadap kejadian-kejadian seperti ini?
Ya, kami yang akan kami lakukan tentu kami mendesak ya kepada.
Pihak Kementerian Agama untuk melakukan renegosiasi ulang terhadap penyedia layanan tersebut.
Ini kan kita tahu ya bahwa memang di Arab Saudi sendiri proses pelaksanaan ibadah haji.
Ini kalau dulu penyedia layanan itu adalah muasasah, ya muasasah itu ya semacam.
Lembaga non nirlaba gitu ya, yang apa namanya, yang memberikan layanan ya sesuai.
Dengan daerah.
Negara yang diberikan layanannya. Kalau sekarang kan konsepnya menjadi syarikah.
Atau yang disebut dengan tadi disebut-sebut oleh Kementerian Agama adalah masyarik ya.
Jadi oleh pihak swasta.
Nah, karena itu jika kondisinya seperti begitu maka sudah seharusnya.
Pemerintah Indonesia dalam konteks ini Kementerian Agama.
Harus berani untuk.
Meninjau ulang berbagai kerjasama kerjasama dengan.
Perlakuan seenaknya saja terhadap para jemaah kita.
Nah, tentu pihak Indonesia pun atau pihak Kementerian Agama pun juga harus.
Detail lagi, lebih rinci lagi, karena memang yang kami temukan juga misalnya.
SDM, ya, sumber daya petugas kita.
Dengan segala hormat tentu kami menghargai ya upaya-upaya yang dilakukan oleh para petugas ini.
Tetapi ya tentu harus lebih maksimal lagi misalnya.
Ya, kepada para jamaah ini agar.
Mereka jangan sampai misalnya kasus-kasus.
Di mana para jamaah rebutan.
Apa namanya, rebutan tenda ya. Itu jangan sampai terjadi gitu loh. Karena kan setiap
Kloter atau setiap jamaah tersebut telah ditempatkan sesuai dengan.
Kloternya masing-masing di tempat yang telah ditentukan itu gitu loh.
Baik, Kang Aceh, tentunya kita sekali lagi tetap mengapresiasi apa yang telah dilakukan oleh.
Panitia haji terkait dengan apa yang sudah diberikan kepada.
Para jemaah haji asal Indonesia tentunya yang didominasi oleh.
Warga lansia begitu ya. Terima kasih Kang Aceh Hasan Syadzili.
Wakil Ketua Komisi 8 DPR RI sekaligus anggota tim pengawas haji sudah berbincang dengan kami di malam hari ini. Selamat malam. Assalamualaikum.